Peraturan KPU tentang larangan eks koruptor nyalek rupanya tidak bertaji di hadapan Bawaslu.
Yang terakhir, lolosnya M. Taufik, politisi Gerindra untuk maju di Pileg 2019 mendatang.
Kita akan coba menggali lagi apa yang menjadi putusan Bawaslu tersebut.
Dan untuk membahas topik kami malam ini, saya sudah ditemani oleh Titi Anggraini, Direktur Eksekutif Perludem.
Mahyudin, anggota Bawaslu DKI, dan melalui sambungan telepon ada M. Taufik, Ketua DPD Partai Gerindra nanti.
Sesaat lagi. Saya coba dulu ke Bang Mahyudin ya.
Bang, kalau sebenarnya pertimbangannya apa ini?
Jadi kontroversi panjang ya. Ada yang bilang Bawaslu dan KPU tidak punya satu suara nih terkait dengan keberadaan para kandidat caleg tahun mendatang.
Ya, sesuai dengan kewenangan yang dimiliki oleh Bawaslu, tentu melakukan pengujian terhadap sengketa proses pemilu itu kan berdasarkan pada Undang-Undang 7 tahun 2017 tentang pemilihan umum.
Nah.
Tentu di dalam pelaksanaan tugas kami dalam menyidangkan sengketa proses pemilu harus berdasarkan pada peraturan atau undang-undang pemilu tersebut.
Tapi ini ada dikatakan dari PKPU sendiri bertentangan dengan undang-undang itu. Jadi sebenarnya harus diikuti yang mana nih peraturannya?
Ya, sesuai dengan apa yang saya sampaikan tadi bahwa kami mengacu kepada undang-undang dalam pengujiannya.
Nah, kalau ini menjadi pertanyaan sebetulnya peraturan PKPU mana yang tidak diikuti oleh Bawaslu?
ya itu yang saya ingin menjawab
karena kalau kita lihat peraturan pkpu itu adalah peraturan pkpu yang tidak diikuti oleh bawaslu
2018 itu khususnya di pasal 7 itu kan syarat-syarat calon tidak ada larangan bagi seorang koruptor.
Nah, sehingga di situ bagi kami tidak beralasan untuk ini.
Karena di dalam pasal tersebut kan juga menyangkut tentang pasal 240 huruf G Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang pemilihan umum.
Yang memberikan konstitusional bersyarat bagi seseorang terpidana untuk ikut di dalam pemilihan umum.
Oke, saya ke Mbak Titi. Mbak Titi sendiri bagaimana dengan kondisi saat ini yang Anda lihat?
Ya, terus terang kalau melihat putusan Bawaslu Provinsi DKI Jakarta sama sekali tidak mengejutkan ya dalam hal ini.
Karena putusan ini kalau kami hitung, ini yang mampu kami telusuri adalah putusan yang ke-9.
Jadi selain dari DKI Jakarta sampai hari ini sudah ada 11 daerah yang meloloskan permohonan sengketa dari para.
Caleg mantan terpidana korupsi, semuanya terpidana korupsi.
Sebut saja mulai dari Sulawesi Utara, Toraja Utara, Aceh, Rembang, Parepare, Bulukumba, Palopo, DKI Jakarta, Belitung Timur, Mamuju, Tojo Una-Una.
Dan dalam proses ada 8 sengketa lagi yang sedang menunggu putusan.
Sebut saja misalnya di Blora, di Jawa Tengah, di Banten tingkat provinsi, Pandeglang, Cilegon, Lingga, dan Gorontalo.
Di Cilegon bahkan ada dua kasus.
Nah, sebelum menuju ke DKI Jakarta, polanya itu konsisten.
Jadi sebut saja putusan yang pertama di Toraja Utara.
Putusan yang kedua di Panwasli Aceh.
Yang ketiga DPD di Sulawesi Utara.
Ada konsistensi pola berpikir dan juga argumentasi di dalam membangun pertimbangan hukum ketika memutuskan.
Kalau bagi kami soal hak konstitusional itu sebenarnya perdebatan yang sudah terformulasi di dalam peraturan KPU.
Dan pembuat undang-undang itu sudah menangkap ada.
Ada kemungkinan perbedaan posisi antara Bawaslu dengan KPU.
Tetapi dalam hal ini ada mekanisme yang diberikan oleh undang undang untuk mengkoreksi peraturan KPU ini.
Meskipun tadi disebut oh tidak ada peraturan KPU yang kami tidak laksanakan.
Tetapi ada argumentasi yang juga melompat ya.
Jadi memang yang diatur ini ada dua.
Satu, mengatur persyaratan calon.
Yang kedua, persyaratan partai politik di dalam pengusulan calon oleh partai politik.
Nah, yang diatur oleh KPU.
Itu pasal 4 dan juga lampiran formulir B3.
Adalah persyaratan partai politik di dalam pengajuan bacalek.
Nah, kemungkinan terjadi perbedaan pendapat antara KPU Bawaslu dibaca oleh pembuat undang-undang.
Oleh karena itu pembuat undang-undang mewanti-wanti di dalam pasal 76 ayat 2.
Pak Mahyudin juga pasti sudah mendengar perdebatan ini.
Supaya Bawaslu ini tidak melampaui kewenangannya.
Karena kewenangan Bawaslu ini kewenangan yang paling kuat di dalam sejarah keberadaan Bawaslu. Mungkin.
Kalau ada pemilu dunia akhirat, ini Bawaslu yang paling kuat dunia akhirat gitu ya.
Karena mereka bisa melakukan pengawasan, menangani pelanggaran dan juga menyelesaikan sengketa.
Nah, supaya Bawaslu ini tetap dalam koridor ketika mereka berbeda pendapat dengan KPU, dengan rekan sejawatnya.
Diberi ruang mekanisme pengujian peraturan KPU melalui Mahkamah Agung.
Dan itu spesifik.
Hal yang sama tidak akan kita temukan ketika peraturan Bawaslu dianggap bertentangan.
Hanya disebut keberatan bisa diajukan oleh ke Mahkamah Agung.
Tetapi khusus terhadap peraturan KPU, upaya keberatan itu karena ini tafsir dan terjemahan atas peraturan KPU.
Itu hanya bisa dilakukan melalui pengujian ke Mahkamah Agung.
Jadi sampai hari ini kalau ada yang mengatakan peraturan KPU bertentangan dengan undang-undang dan juga undang-undang dasar.
Sebenarnya tidak ada.
Karena tidak ada putusan Mahkamah Agung yang membatalkan peraturan KPU.
Jadi peraturan KPU itu sah mengaku.
Berlaku dan mengikat semua pihak ketika dia selesai diundangkan.
Dan sudah diundangkan tanggal 3 Juli, sudah mendapatkan penomoran di dalam berita acara.
Maka suka tidak suka, senang tidak senang, saya selalu menyampaikan ini.
Kalau kita ingin berhukum dengan cara benar, maka berhukumlah pada juga peraturan KPU.
Kalau kita tidak puas, Bawaslu bisa menempuh langkah ke Mahkamah Agung atau meminta tafsir yang lebih solid ke Mahkamah Konstitusi.
Nah ya, tapi ya sekali lagi sekarang kita diperhadapkan pada diskursus.
Yang mengalihkan kita dari pencermatan tahapan pemilu yang mestinya lebih substantif.
Alih-alih sekarang kita mengawasi DCS dan lain sebagainya.
Publik kita akhirnya diperdebatkan oleh isu yang mestinya selesai.
Jadi selesai peraturan KPU disahkan, Bawaslu mengawasi nih.
Peraturan KPU nya diterapkan dengan benar atau tidak oleh KPU DKI Jakarta.
Tetapi kan bersama dengan 10 daerah lain karena sudah 11 bisa jadi lebih.
Karena kami mungkin ada keterbatasan di dalam mengumpulkan data.
Justru kita diperhadapkan pada penggunaan kewenangan yang tidak pada koridornya.
Saya ke Bang Mahyudin, kalau saya tadi menangkap ada melampaui kewenangan, kemudian juga penafsiran yang berbeda dengan peraturan KPU tadi.
Lalu bagaimana Anda menyikapi ataupun Bawaslu menyikapi hal ini?
Ya, kita melihat dalam pasal 4 ayat 3 PKPU nomor 20 tahun 2018 itu kan menyebutkan bahwa partai politik kan tidak mencalonkan seorang mantan terpidana.
Artinya yang membuat fakta integritas itu bukanlah seorang calon, tetapi partai politik.
Nah, semestinya kalau memang begitu, kenapa partai politik yang tidak dikasih sanksi? Kenapa yang bersangkutan yang harus diberikan sanksi terhadap itu?
Nah, artinya dalam konteks ini dan fakta-fakta persidangan yang muncul pada saat persidangan itu sama sekali si calon ini ataupun Pak Taufik ini sudah memenuhi semua syarat-syarat yang dimintakan dalam peraturan.
Pribadi memenuhi semuanya.
Misalnya begini, di dalam pasal 240 huruf G itu kan menyebutkan bahwa seorang terpidana.
Boleh melakukan atau ikut terlibat dalam pemilihan calon anggota legislatif sepanjang secara jujur dan terbuka menyampaikan pada publik bahwa dirinya adalah mantan terpidana.
Dan itu sudah dilakukan oleh Pak Muhammad Taufik di dalam fakta-fakta persidangan yang ada itu.
Sehingga bagi kami ya dengan fakta-fakta yang ada didukung oleh kesaksian atau keahlian yang ada itu menunjukkan bahwa memang ini bisa untuk maju di dalam pemilu legislatif.
oke terima kasih
Nah, yang kedua disampaikan oleh Mbak Titi tentang pengujian yang ada di Bawaslu.
Ya, ranahnya berbeda antara pengujian yang ada di MK dengan MA dengan yang dilakukan oleh Bawaslu.
Di mana MK dan MA itu kan melanjutkan secara abstrak review.
Artinya norma-norma yang bersifat umum.
Nah, kewenangan yang dimiliki oleh Bawaslu hari ini adalah kewenangan bersifat konkret.
Arti pengujian yang dilakukan itu hanya terbatas pada atau.
Dampak dari putusan itu hanya kepada para pemohon dan termohon.
Dan konsep yang dilakukan dalam pengujian di Bawaslu ini kan tidak menghapus norma seperti dilakukan oleh MK atau MA.
Menghapus, menghilangkan norma atau bahkan menyatakan bahwa peraturan PKPU itu batal.
Nah, artinya dampak terhadap putusan yang dibuat oleh Bawaslu ini tidak membuat norma yang ada berkaitan korupsi itu menjadi hilang atau tidak ada.
Tetapi hanya berdampak kepada kasus yang bersifat konkret ini.
Ini yang harus dimaknai.
Bahwa ada perbedaan pengujian yang dilakukan oleh hari ini.
Nah sekarang pertanyaannya, kalau memang nanti ini tidak dilakukan pengujian oleh Bawaslu terhadap proses ini dan kemudian kita menunggu proses yang ada di MK.
Kalau MK misalnya permohonan pemohon diterima, sementara tahapan dan proses itu sudah lewati oleh termohon.
Bagaimana dari sisi keadilan?
Itu yang kami lihat gitu loh.
Kalau Mbak Titi bagaimana melihat masalah norma, kemudian pengujian konkret, kewenangan ini?
Memang peraturan Bawaslu sendiri, peraturan Bawaslu nomor 18 tahun 2018 tidak hanya menjadikan surat keputusan KPU sebagai obyek.
Tetapi juga menambahkan berita acara sebagai bagian dari obyek sengketa.
Karena dianggap berita acara pun punya ciri-ciri yang sama dengan surat keputusan.
Notabene itu juga perluasan dari undang-undang kan.
Karena undang-undang bicara atas keputusan yang dikeluarkan.
Tetapi oke lah kita tidak berdebat di situ.
Nah, terkait dengan misalnya tidak mengesampingkan norma yang ada di dalam peraturan KPU nomor 20 tahun 2008.
Tetapi faktanya adalah putusan Bawaslu sama sekali tidak menggunakan peraturan KPU sebagai dasar mengingat.
Menyebutkan Undang-Undang Dasar, menyebutkan Undang-Undang 7 2017, berbagai putusan Mahkamah Konstitusi.
Tetapi penegakan terhadap pasal 4 ayat 3, kalau memang kita konsisten bahwa Bawaslu mengawasi implementasi dari peraturan KPU.
Semestinya dalam hal ini semangatnya kan juga sama.
Tetapi sama sekali pasal 4 ayat 3 ini tidak ditengok gitu.
Sebelum kita melompat melihat orang, kita melihat dulu bahwa orang itu hanya bisa kalau partai yang punya syarat untuk mengajukan bacalek itu memenuhi syarat.
Kan ada sejumlah persyaratan yang harus dipenuhi oleh partai politik.
Melakukan rekrutmen dengan cara yang transparan dan demokratis.
Lalu kemudian tidak melakukan praktik.

Lalu kemudian juga tidak menyertakan tiga mantan terpidana korupsi.
Tiga mantan terpidana korupsi, bandar narkoba, kejahatan seksual terhadap anak.
Nah, ini yang kemudian apa namanya putusan Bawaslu ini dalam pandangan kami melompat begitu ya.
Jadi langsung melompat kepada orang tanpa kemudian melihat bagaimana kita menegakkan persyaratan yang harus dipenuhi oleh parpol.
Berarti dari awalnya sudah salah prosedural yang harus dilakukan.
Kalau kami berpandangan ya memang sekali lagi ini sudah bisa kami baca.
Karena ya itu tadi, di berbagai daerah yang mendahului itu polanya itu konsisten.
Jadi alur berpikirnya juga konsisten.
Bagaimana misalnya penggunaan dasar hukum yang mengesampingkan peraturan KPU.
Kalau kami sendiri tidak mau berdebat pada bagaimana pengaturan di dalam PKPU ini.
Tetapi perdebatannya adalah kita berhukum ya harus konsisten.
Jangan kemudian Bawaslu mengatakan KPU melampaui kewenangan dengan membuat peraturan KPU nomor 7.

Tetapi cara kita menyelesaikan ini juga tidak sejalan dengan peraturan pasal 76 Undang Undang 7 2000.
Yang meminta pengujian ini melalui ranah Mahkamah Agung.
Kalau kita boleh jujur kan yang dipersoalkan PKPU.
Dan itu pun kalau kita baca putusannya di DKI belum diupload ya putusannya.
Tetapi ketika kami baca putusan di Aceh, Tanah Toraja Utara, lalu kemudian Palopo, Mamuju,
Rembang, Parepare, Bulukumba, semua itu konsisten.
Jadi konsisten bagaimana mereka tidak menempatkan PKPU itu sebagai bagian dari mengingat.
Dan mestinya Bawaslu tidak perlu masuk sejauh ini ya.
Bawaslu saya kira kalau konsisten saja menggunakan peraturan KPU sebagai dasar di dalam membuat putusan.
Dan kemudian membiarkan mekanisme ini sesuai dengan salurannya.
Mungkin kita tidak harus masuk pada diskursus yang tidak akan pernah ada akhirnya.
Mas Mahyudin, Anda setuju tidak dengan pernyataan Ibu Titi yang mengatakan bahwasanya seharusnya Bawaslu tidak perlu menggunakan undang-undang selain PKPU sendiri dari
Ya, dasar diberikan kewenangan kami untuk melakukan pengujian sengketa proses pemilu itu kan di Undang-Undang 7.
Nah, artinya kami ini kan payung hukum kami atau dasar hukum kami tetap pada Undang-Undang 7.
Nah, kalau kami tidak menggunakan itu, lantas kami mau menggunakan aturan mana atau hukum mana?
Ini yang menjadi persoalannya.
Kalau dilepasnya misalnya kami harus menggunakan PKPU tapi tidak menggunakan undang-undang.
Ini kan menjadi sesuatu yang menurut saya tidak pas gitu loh.
Nah itu di situlah letak yang harus dilihat oleh masyarakat bahwa kami ini kan berdiri pada Undang Undang 7.
Nah, kalau proses pengujian pengujian ini dilakukan seperti yang saya katakan tadi adalah proses pengujian yang bersifatnya konkret.
Bahwa norma hukum yang ada berkaitan korupsi itu tidak dihilangkan atau tidak dihapus berkaitan dengan itu.
Saya nanti akan bertanya ke Mbak Titi terkait dengan tadi ya, mengapa akhirnya Bawaslu punya pertimbangan lain dengan mengindahkan ya PKPU sendiri dari KPU.
Tapi kita akan jeda terlebih dahulu, CNN Indonesia Prime News.
Segera kembali tetaplah bersama kami.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News yang akan berbincang tentang masalah polemik terkait dengan caleg yang dulunya memang terdakwa dalam kasus korupsi.
Mengapa saat ini boleh jadi ikut kembali untuk Pileg 2019 dan masih bersama Mbak Titi Anggraini serta Mas Mahyudin.
Kalau kita tadi, Mbak Titi, yang menarik adalah kalau saya bertanya nih ya, kayaknya dari tadi bulat aja dulu ya, karena mereka tidak mengindahkan PKPU, kemudian selalu berpegang pada undang-undang sendiri.
Ini seperti kayak berbicara duluan mana telur sama ayam gitu.
Nah, kalau Anda melihat sebenarnya kenapa mereka sampai tidak mengindahkan PKPU? Berarti percuma dong PKPU dibuat kalau seperti itu.
Ini kita kembali ke alas dasar dulu ya.
Di dalam berpemilu itu tidak semua diatur di dalam undang-undang.
Oleh karena itu pasal 75 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 memberikan kewenangan bagi KPU untuk membentuk peraturan KPU.
Demikian juga Bawaslu, DKPP juga memiliki kewenangan untuk membuat peraturan.

Tiga institusi ini punya kewenangan mandiri, independen untuk membuat aturannya.
Memang mereka wajib mengkonsultasikan pada DPR, pemerintah, menurut Mahkamah Konstitusi itu prosedur yang memang harus dilalui.
Tetapi kesimpulan keputusan dari konsultasi itu diserahkan sepenuhnya kepada tiga institusi ini sebagai refleksi turunan dari suatu komisi pemilihan umum yang bersifat nasional, tetap dan mandiri.
Jadi kemandirian itu dijamin oleh konstitusi.
Nah, ketika misalnya mereka membuat peraturan.
Peraturan itu kan harus diundangkan.
Nah, peraturan yang harus diundangkan, Kemenkumham itu punya prosedur.
Mereka bisa mengklarifikasi, mensinkronisasi, dan mengharmonisasi proses pembentukan peraturan perundangan dan substansinya sehingga tidak melampaui kewenangan.
Dan itu sudah dilalui oleh KPU.
Sehingga kemudian peraturan KPU ini diundangkan pada 3 Juli.
Jadi kita tidak bisa melihat proses ini pada perbedaan pendapat antara Bawaslu dan KPU pada awal penyusunannya.
Tetapi juga harus melihat prosedur yang sudah dilalui.
Dan ini kemudian berlaku.
Jadi bagi kami ketika ini sudah berlaku, sekali lagi, senang tidak senang, suka tidak suka, ini harus kita jalankan.
Prosedur untuk kemudian keberatan pada aturan main yang dibuat oleh KPU sudah diberikan oleh undang-undang.
Presiden tidak baiknya melalui putusan putusan Bawaslu, tidak hanya DKI ya.
Toraja Utara misalnya, Rembang.
Lalu kemudian Mamuju, Palopo, Parepare.
Kemudian institusi yang pada level penyelenggara kabupaten kota itu bisa menegasikan level peraturan KPU yang nilainya itu adalah produk dari institusi puncak gitu ya.
Dan ini yang kemudian oleh Mahkamah Agung, saya ikut betul karena ikut mengikuti proses pembahasan undang-undang pemilu.
Sudah bisa dibaca oleh pembuat undang undang kita.
Perbedaan pendapat dua institusi ini.
Yang saya sayangkan adalah ketika Bawaslu menggunakan instrumen sengketa dengan dalih.
Ini final dan mengikat.
Kemudian tidak mengambil langkah untuk menguji ini ke Mahkamah Agung.
Atau kemudian kalau mau langkah cepat misalnya menguji ini ke Mahkamah Konstitusi.
Untuk meminta tafsir konstitusional atas pasal pokok yang menjadi cantelan peraturan KPU.
Karena kalau ini misalnya terus berlanjut, tadi betul sekali Mas sampaikan.
Bisa saja ke depan untuk kepentingan misalnya tidak melulu semua bisa dikendalikan.
Untuk kepentingan yang tidak sejalan.
Bawaslu Kabupaten Kota mengatakan peraturan KPU bisa kita kesampingkan.
Karena tidak sejalan dengan tafsir-tafsir undang-undang dasar, undang-undang, putusan MK.
Lalu kemudian bagaimana kita berhukum berpemilu?
Kalau kemudian institusi yang di bawah itu bisa berlaku sebagai penguji peraturan KPU.
Dan menyatakan peraturan KPU bertentangan dengan undang-undang.
Sementara putusan pengadilannya saja belum.
saya ke bang mayudin sendiri ya

Bang Mahyudin merasa tidak sih Bawaslu, KPU masing-masing punya arogansi sendiri?

Ada otoritas masing-masing untuk menetapkan kebijakan-kebijakan.
Dan pastinya seperti saat ini terjadi persengketaan.
Ya, dalam menjalankan tugas kami di Bawaslu tidak ada arogansi.
Kecuali dalam upaya untuk menegakkan keadilan pemilu.
Nah, kalau dilihat disampaikan oleh Mbak Titi tadi.
Bahwa tentang pembentukan peraturan perundang-undangan.
Saya ini kan sebagai orang yang konsen di hukum tata negara.
Tahu betul bagaimana penyusunan peraturan perundang undangan.
Nah, misalnya dalam pembentukan peraturan di bawah undang-undang.
Itu kan sifatnya pendelegasian dari legislatif kepada lembaga lembaga yang disebutkan di dalamnya.
Nah, di mana peraturan-peraturan yang dibuat di bawahnya itu merupakan peraturan yang bersifat teknis.
Tidak bersifat umum.
Nah, di mana kami melihat bahwa pemuatan tentang pasal korupsi di dalam PKPU itu kan sifatnya umum.
Artinya bahwa yang bisa dibuat oleh lembaga-lembaga disebut misalnya tentang Bawaslu, tentang KPU.
Yang dia bisa buat peraturannya adalah tentang teknis pelaksanaan.
Pelaksanaannya itu tidak menyangkut terhadap orang banyak.
Misalnya terhadap pembuatan PKPU ini sendiri kan tentu juga tidak sejalan dengan semangat undang-undang yang ada.
Karena secara hierarki norma, adanya peraturan-peraturan yang di bawah itu kan untuk menjalankan peraturan yang di atas.
Ketika ada peraturan di bawahnya bertentangan dengan di atas.
Tentu kan akan menyebabkan dalam istilah hukum itu ada batal demi hukum.
Anda dapat dibatalkan.
Itu yang pemaknanya.
Nah, kami melihat juga dalam fakta persidangan yang terjadi.
Bagaimana suatu keadilan ketika seseorang seorang terpidana dimintakan oleh undang-undang dan juga pasal 7 dalam PKPU itu harus mencapai kepada publik bahwa dirinya adalah mantan terpidana.
Coba bayangkan, seseorang disuruh pasang foto dan namanya dalam media yang kemudian itu dibaca oleh semua orang.
Nah, saya kira ini suatu bentuk penghukuman.
Jadi Anda itu rasa cukup untuk seseorang mendapatkan kembali hak hak.
dengan dia diminta untuk kemudian mempublikasikan dirinya
Dengan dia diminta untuk kemudian mempublikasikan.
karena itu kalau itu dia yang menyambut seorang mantan pertidana
Saya ini suatu pukulan, suatu beban berat.
Bagaimana kalau anaknya membaca, istrinya membaca, saudaranya membaca, dan sebagainya.
Nah, saya kira ini keadilan yang ditetapkan di dalam undang-undang pemilu itu.
Yang menyatakan bahwa seseorang harus menyampaikan kepada publik.
Nah, karena seorang terpidana pun juga kan ketika mereka menjalani proses pidana yang ada di dalam LP itu.
Kan mereka kan dibina, dididik agar sekiranya nanti kembali kepada masyarakat menjadi masyarakat yang baik.
Sehingga hak hak mereka tetap menjadi sama dan tidak dibeda bedakan dengan yang lain.
Nah, kalaupun ada perbedaan itu hanya tadi itu.
Karena Anda mantan narapidana atau terpidana, maka yang harus Anda lakukan untuk menjadi seorang pejabat publik khususnya legislatif.
Maka ini loh yang harus Anda lakukan.
Dan ini juga kan sejalan dengan putusan MK dan sebagainya.
Nah, artinya kalau kita mau bicara tentang bagaimana logika hukum yang ada di Indonesia.
Harus dengan undang-undang.
Karena negara kita yang bersifat civil law itu adalah keadilan yang menurut undang-undang.
Bukan keadilan yang dikehendaki masyarakat.

Masyarakat ini kan sudah mempercayakan pada wakil-wakilnya melalui legislatif untuk membentuk undang-undang.
Nah, saya kira apa yang dibuat oleh DPR dan sebagainya kemudian bentuk turunannya itu yang harus diikuti.
Nah, ini yang kami lihat di dalam konteks hukum yang berlaku di Indonesia dalam sisi keadilan.
Ya, melalui sambungan telepon saya coba menghubungi Bang Andre.
Ya, selamat malam Mas Yuda.
Iya, ini terkait dengan Bawaslu ya dan juga KPU DKI Jakarta.
Tentang masalah caleg 2019 yang sebelumnya adalah ex terdakwa kasus korupsi.
Anda melihatnya bagaimana dengan putusan Bawaslu sendiri?
Ya, sebenarnya permasalahan kan di undang-undang ya.
Bahwa semangat PKPU itu tidak ditampung di dalam Undang Undang Pemilu Nomor 7 tahun 2017 itu.
Sehingga tentu terjadi multitafsir.
di satu sisi pkpu melarang
di satu sisi undang undang melarang
di satu sisi undang undang melarang
Di satu sisi undang-undangnya.
Sehingga kan kita lihat bahwa posisi Bawaslu menjadi sulit untuk memutuskan apakah caleg narapidana koruptor ini diperbolehkan atau tidak.
Dan akhirnya kita sudah menyaksikan bahwasanya Bawaslu memutuskan bahwa caleg-caleg ini, narapidana ini, mantan daripada koruptor ini diperbolehkan untuk tetap maju sebagai caleg di Pileg.
Tentu ini PR besar.
Saya rasa sudah saatnya.
Yang ada ini kita jadikan.
Semangat yang ada di PKPU.
Ini bisa kita salurkan.
Sehingga nanti tidak akan ada.
Perdebatan lagi untuk ke depannya.
Seperti itu, Mas Yuda. Ya, berarti.
Mungkin ingin mengomentari.
Dari Bang Andre.
Ya, makasih Bang Andre. Sebenarnya Bang Andre ini mendukung.
Semangat kita untuk.
Partai ini kan jadi hulunya.
Rekrutmen politik yang.
Kekuasaan yang besar akan dipanggul.
Oleh para legislator nanti.
Yang menjadi anggota parlemen.
Karena itu ini disadari oleh Bawaslu.
Makanya kemudian Bawaslu keliling.
Ke partai-partai, meminta partai.
Menandatangani fakta integritas.
Dan saya bacakan isi dari fakta integritas.
Itu ada 8.
Salah satunya pada poin 5.
Bawaslu meminta kepada
Partai politik tidak mencalonkan.
Anggota DPR, DPRD.
Presiden dan wakil presiden yang terlibat.
Tindak pidana korupsi, narkoba.
Dan obat-obat terlarang.
Terorisme dan kejahatan seksual.
Bahkan sangat luas lagi jangkauannya.
Terorisme dan kejahatan seksual.
Kalau peraturan KPU kan ada kata anaknya.
Kalau memang Bawaslu sadar.
Bahwa orang-orang ini punya.
Hak konstitusional yang harus mereka proteksi.
Ngapain mereka minta
Partai politik untuk tidak mencalonkan.
Mereka paham betul bahwa.
Ada itikat yang sama untuk.
Merealisasikan parlemen kita ini.
Parlemen yang baik begitu.
Tetapi dilalahnya permintaan Bawaslu.
Yang jelas-jelas meminta tidak mencalonkan.
Orang ini kemudian diatur.
Oleh peraturan KPU digugurkan.
Sendiri oleh Bawaslu.
Jadi dalam pandangan saya, Bawaslu ini.
Sudah cukup berjuang bagi hak konstitusional.
Para mantan koruptor.
Ketika mereka dengan lantang misalnya.
Di rapat konsultasi di DPR.
Kemudian ketika proses sinkronisasi.
Di Kemenkumham dalam wacana-wacana publik.
Menyatakan bahwa ini tidak sesuai.
Tetapi kemudian ketika ini sudah menjadi
Produk peraturan KPU.
Yang juga sudah melalui mekanisme.
Klarifikasi dan sinkronisasi di Kemenkumham.
Dan diundangkan. Kenapa tidak?
Menundukkan diri begitu.
Dan mengambil langkah sesuai dengan undang-undang.
Menguji ini ke Mahkamah Agung.
Atau ke Mahkamah Konstitusi.
Ini yang kami katakan.
Bawaslu selalu mengatakan.
Kita taat undang-undang, berhukum pada undang-undang.
Tetapi sendiri mencederai.
76 gitu. Nah, gimana tuh Bang Mahyudin? Ini yang saya nggak masuk
Mencederai Undang-Undang Nomor.
Kemudian juga terkait dengan masalah.
Harusnya ada MA nih prosedurnya.
Kenapa sekarang tiba-tiba langsung diputuskan seperti itu?
Karena begini, pengaturan suatu norma yang bersifat umum ini.
Tidak boleh diatur di dalam peraturan sifat teknis.
Nah, semangatnya harus.
Ditempatkan kepada peraturan perundang-undangan.
Nah, kalau ini yang terjadi.
Tentu dalam rumusan dan penyusunan.
Teknik penyusunan peraturan perundangan menjadi tidak tepat gitu loh.
Ada suatu kekeliruan yang menurut saya.
Ketika norma yang bersifat umum itu.
Diatur dalam sifat teknis.
Nah, kalau itu ditempatkan pada.
undang undang nomor tujuh tahun dua ribu tujuh belas
Tentu pun juga pengujian yang kami lakukan.
Juga akan ditempatkan pada posisi itu.
Tetapi kalau kami harus kembali.
Kepada PKPU, tapi harus mengenyampingkan.
Undang-undang kan tentu tidak mungkin.
Karena kita melihat ada.
Tiga aspek kenyampingan dalam hukum itu.
Di mana hukum yang atas.
Bisa mengalahkan hukum yang bawah.
Generali, bara hukum yang khusus.
Bisa mengalahkan umum. Ini kedudukannya sama.
Hukum yang baru bisa mengalahkan hukum yang lama.
Nah, sehingga asas hukum inilah.
Yang harus kita gunakan di dalam menerapkan.
Penerapan hukum kita.
Kalau kita nggak menggunakan asas.
Tapi menggunakan logika yang berkembang dalam masyarakat.
Ya akan sulit ketemu.
Kita berharap memang proses yang ada.
Di dalam masyarakat kita atau
Ini kan proses pemilu yang bersih dan adil.
Karena sebagaimana semangat Bawaslu itu kan.
Bagaimana lahirnya keadilan pemilu.
Nah, ini yang kita ketemu, yang kita cari.
Kalau kita tidak melakukan proses sekarang.
Tiba-tiba yang saya katakan tadi.
Kalau misalnya suatu saat misalnya.
Dihambat oleh seorang sampai prosesnya.
Tidak tercapai ketika dalam proses yang ada.
Di MA kemudian dia permohonan diminta.
Bagaimana proses? Ini kan akibat.
Menimbulkan suatu hukum baru nanti.
Memasukkan orang dalam proses atau tahapan.
Yang sudah dilewati. Itu kan menjadi suatu kesulitan.
Ini yang menjadi persoalan.
Untuk menimbulkan suatu kepastian hukum.
Terhadap keadaan dan kedudukan seseorang.
Kalau hari ini diputus kemudian menunggu.
Putusan MA sementara tahapan dan.
Proses pemilu sudah terlewatkan, bagaimana?
Cara memasukkan. Ini justru akan menabrak.
Tapi kita jeda dulu, saya juga penasaran dengan.
Bang Andre, Bang Andre, kenapa sih masih banyak ya?
Partai politik itu melampirkan.
Ataupun menyodorkan caleg.
Yang sebelumnya pernah menjadi terpidana.
Terlebih dahulu. CNN Indonesia Prime News.
Segera kembali tetaplah bersama kami.
Ya, Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan membahas mengapa caleg.
Yang memang sebelumnya sempat menjadi terpidana.
Kasus korupsi ikut lagi di pilkada.
Dan saya coba menghubungi lagi.
Bang Andre. Bang Andre, kalau tadi saya nanya sebelum jeda.
Adalah kenapa sih masih ada
Parpol yang masih.
Ataupun masih juga mau diwakili.
Oleh orang yang sebelumnya pernah.
Terpidana nih, Bang Andre?
Iya, terima kasih Mas Yuda.
Yang mendengar perdebatan.
Mbak Titi sama Pak Mahyudin ya tadi ya.
Yang jelas pertama.
Pertanyaan Mas Yuda itu memang.
Gitu loh kan. Karena memang.
Ya, itu pertama.
Yang kedua adalah.
Memang posisi partai.
Kadang juga sulit ya, karena banyak.
Yang berpotensial lalu.
Kader ini sudah bekerja.
Keras untuk membesarkan partai.
Bahkan juga sudah menjadi.
Anggota DPRD gitu loh.
Kalau kita tidak memberikan kesempatan.
Beliau untuk memperjuangkan.
Bisa dianggap ya.
Tidak memberikan kesempatan gitu.
Tidak peduli dengan nasib kader.
Itu mungkin yang menyebabkan.
Masih ada partai yang tetap.
Memberikan kesempatan kepada kadernya.
Yang memang mantan narapidana.
Pemikiran sebagian partai bahwa.
Orang ini, kader ini.
Kan sudah menjalani hukumannya.
Seharusnya tentu orang yang menjalani hukum ini.
Harus diberikan kesempatan.
Allah Tuhan Yang Maha Esa saja.
Orang sudah dihukum.
Bertobat tentu harus diberikan kesempatan.
Bang Andre, saya tergelitik sedikit tadi.
Anda katakan bahwasanya.
Boleh jadi memang minim berarti ya.
Anggota caleg yang memiliki kualitas.
Sehingga Anda mengeluarkan nama-nama lama.
Yang notabene sebenarnya pernah tersangkut.
Kasus korupsi. Apakah Anda tidak khawatir?
Nanti justru memberikan. Bukan minim, Mas Yuda.
Ini masalahnya yang saya sampaikan tadi.
Ada kader yang sudah berkeringat.
Bahkan sudah menjadi anggota DPRD.
Yang meminta kepada partai agar beliau.
Diberikan kesempatan untuk.
Anda tidak khawatir apakah
Undang-undangnya tidak mengatur.
Jadi intinya ada celah hukum di sini.
Dari awal kita sudah mengingatkan.
ada celah hukum bahwa pkpui
bertentangan dengan pembangunan
yang diperlukan oleh pembangunan
Bertentangan dengan undang-undang.
Saya rasa solusi terbaiknya.
Kita tidak perlu berdebat panjang kali lebar.
Kali tinggi. Saya rasa seluruh rakyat Indonesia.
Sangat mendukung semangat PKPU ini ya.
Tidak ada yang mendebat.
Semangat PKPU. Tinggal.
Bagaimana kita ke depan merealisasikan.
Ini menjadi undang-undang.
Sehingga ke depan tidak ada celah hukum.
Yang punya masalah.
Memanfaatkan celah hukum ini untuk.
Menjadi caleg di pemilu selanjutnya.
Solusi yang terbaik. Baik.
Terima kasih. Ya baik, terima kasih Bang Andre sudah.
Tergabung bersama kami untuk berbincang.
terima kasih mas yuda sama ramadhan
Ke studio. Mas Yuda, Mbak Titi, dan Pak Mahyudin. Terima kasih.
Mbak Titi, tadi kalau Bang Andri sendiri bilang.
Sebenarnya ada celah. Nah, celahnya ini kenapa bisa ada celah?
Seperti itu? Ataukah memang dari pihak
Partai politik ataupun caleg.
Sendiri memang mereka melihat peluangnya.
Begitu besar sehingga tadi Bawaslu.
Akhirnya meloloskan sejumlah nama.
Ada editorial sebuah
Harian Nasional hari ini bagus sekali ya.
Susah diajak bersih-bersih.
Jadi meskipun sudah ada.
TAP MPR, undang-undang.
Tentang penyelenggaraan negara yang bersih dan bebas.
KKN, semuanya itu kan menjadi.
Mestinya bagi kita di dalam mengelola.
Negara ini. Tetapi kenapa kemudian
Upaya untuk mendapatkan peraturan.
Perundang-undangan pada level.
Undang-undang misalnya sulit kita.
Realisasikan karena yang jadi bagian.
Dari itu ya mereka-mereka juga.
Kalau misalnya Mas Yuda lihat di
Daerah ini dan kita telaah satu-satu.
Hampir semua adalah elit partai.
Daerah itu hampir kesemuanya.
Adalah pimpinan partai politik. Jadi kalau
Kita berharap memang screening.
Itu ada pada mereka, ada pola.
Relasi yang konsisten bahwa.
Mereka punya kontribusi terhadap partai.
Kontribusi itu bukan hanya keringat.
Membesarkan partai, tapi juga.
Pendanaan, bagaimana mereka.
Membiayai partai sehingga terjadi.
Simbiosis mutualisme gitu. Sehingga
Memotong mata rantainya itu sulit sekali.
Nah, kemudian ketika kita menyelenggarakan.
Pemilu ada institusi yang punya.
Otoritas untuk itu.
Melakukan pengaturan, ya mau tidak mau.
Kita membaca ada dua partai yang protes.
Keras pada Bawaslu. Sebut saja.
Sekjen PKB Pak Abdul Qadir Karding.
Dia mengatakan kok Bawaslu nyodorin.
Kita fakta integritas, kita udah taat.
Kita sudah patuh, tetapi Bawaslu.
Sendiri yang meloloskan. Apa makna
Fakta integritas yang dibawa.
Ke masing-masing partai dan kemudian meminta.
Partai untuk patuh itu.
Kemudian apa namanya?
Istilahnya tanda kutip ya, dikhianati sendiri.
Oleh Bawaslu. Nah, di sini.
Memang kemudian kebuntuan ini.
Sepatutnya tidak perlu terjadi. Tetapi.
Kemudian ini sudah terjadi.
KPU merasa berpegangan pada
Peraturan KPU, Bawaslu.
Berpegangan pada putusan yang final dan mengikat.
Dan kalau ini tidak terselesaikan.
Sekali lagi dampak buruknya.
Adalah publik lagi-lagi. Publik.
Akhirnya terkecoh pada isu-isu.
Yang mestinya substantif kita.
Fokus pada siapa calon kita.
Meneliti DCS. Kemudian.
Ruang publik kita diisi oleh hal-hal yang.
Mestinya tidak perlu terjadi. Baik, saya ke
Bang Mahyudin. Bang Mahyudin, kalau tadi.
Bang Andreas bilang ada celah, kemudian kebuntuan.
Yang sampai saat ini nggak akan bisa ketemu.
Karena kan tadi Anda katakan proses.
Pemilu sudah berjalan dan kalau.
Menunggu lagi di MA akan memakan waktu lagi.
Lalu sebenarnya solusinya seperti apa kalau masing-masing?
Tidak bertemu? Saya dengar KPU.
Dan Bawaslu belum duduk bersama ini untuk.
Berdiskusi tentang hal ini.
Kalau kita melihat kewenangan.
Khususnya mengenai jangka waktu.
Penyelesaian sengketa di Bawaslu itu.
Ini mungkin saya kira peradilan yang
Paling tercepat di dunia. Di mana
Kita dalam 12 hari.
Itu pun juga 12 hari itu sudah termasuk.
Dalam proses mediasi untuk menyusun.
Suatu putusan. Nah, kenapa kemudian
Disusun dalam 12 hari itu karena.
Agar seseorang nanti ketika ada putusan.
Yang dikeluarkan oleh Bawaslu bisa mengikuti tahapan-tahapan.
Yang ada. Nah, kalau harus menunggu proses.
Yang lama maka tahapan itu tidak bisa dilewati.
Nah, itu yang menarik.
Di sini bahwa kewenangan diberikan.
Ke Bawaslu, pada Bawaslu untuk melakukan.
Pengujian sengketa itu kewenangan untuk bagaimana.
Agar Bawaslu juga bisa dalam proses.
Sengketa itu mengikuti tahapan-tahapan yang ada dalam proses.
Pemilu. Nah, kalau tahapan sudah
Dilewatin putusan Bawaslu jadi tidak bermakna.
Tidak memiliki dampak apa-apa.
Artinya kan percuma saja kami bekerja.
Kalau begitu misalnya katakanlah.
Misalnya kayak Pak Muhammad Taufik ini.
Sudah diterima atau dikabulkan permohonannya.
Tetapi batas waktunya sudah lewat.
Ini kan menjadi tidak bermakna.
Buat apa diadakan peradilan pemilu?
Khususnya dalam sengketa proses ini.
Kalau memang harus menunggu proses penyidikan.
Seperti ini. Ini yang harus dimaknai.
Bahwa upaya upaya dalam.
Penyusunan peraturan perundangan.
Dalam Undang-Undang 7 tentang
17 2017 tentang pemilu itu.
Adalah bagaimana keadilan dan proses.
Yang terjadi di dalam.
Pelaksanaan pemilu itu bisa menemukan.
Suatu keadilan. Baik, ya, terima kasih sekali.
Sebenarnya ada juga kasus yang.
Melampaui tahapan penetapan parpol.
Peserta pemilu kan 18 Agustus, 17, 18.
Putusan PT UN kan jauh melampaui itu.
Sepertinya waktunya cuma 3 segmen gak cukup.
Untuk membahas hal ini perlu ada pemikiran.
Yang sangat sistematis dan strategis.
Untuk menjawab ini dan terima kasih.
Untuk waktunya Mbak Titi dan juga Mas.
Mahyudin untuk malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Tetaplah bersama kami.